Masjid Raya Istiqlal Jakarta dipastikan tidak akan menggelar kegiatan sholat tarawih selama bulan Ramadan 1441 Hijriah.
Semua kegiatan keagamaan di Masjid Raya Istiqlal diliburkan selama masa pandemi COVID-19.
Suasana di ruang ibadah utama Masjid Raya Istiqlal terpantau kosong, tidak ada kegiatan agama apa pun yang dilaksanakan.
Selain meniadakan salat tarawih berjamaah, kegiatan buka puasa bersama, itikaf, kajian tauhid, serta kegiatan lainnya juga diliburkan selama masa pandemi COVID-19.
Tidak hanya kegiatan ibadah, Masjid Raya Istiqlal juga menutup kegiatan kunjungan tamu dan wisata, serta kegiatan rutin lainnya.
Namun untuk aktivitas renovasi Masjid Raya Istiqlal masih terus berjalan dengan jumlah pekerja terbatas.
Sebelumnya, selama masa PSBB, Masjid Raya Istiqlal sudah meniadakan kegiatan sholat.